Gue kasih tahu sama kalian.
Kita hidup di dunia ini.
Jadi pergunakan waktu yang cuma sebentar ini.
Jangan sampai kita mati disiksa.
Di alam kubur.
Ilmu sesat ini dari kehidupanku.
Kita perbuat. Tahu deh. Maju, Bos. Ajar aja, Bos. Iya. Udah mau jadi ustad. Gue nasihatin lo. Mumpung masih muda,
Kita foya-foya, banyak main.
Perempuan, minum-minum. Kalau udah tua, kita jadi
Orang kaya dan matinya pasti masuk surga. Lu pakai. Assalamualaikum Pak Ustadz Kamal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Pak Budi? Baik, alhamdulillah. Tadi saya ke rumah Pak Ustadz, tapi Pak Ustadz tidak ada. Tetangganya
Bilang ada di madrasah, makanya saya datang ke sini. Iya, kebetulan memang hari ini saya sedang tidak ada acara, Pak. Oh ya, kenalkan ini istri saya. Oh iya. Begini Pak Ustadz, saya ini mualaf.
Saya ingin mempelajari tentang Islam lebih mendalam lagi.
Supaya saya mengerti tentang Islam.
Kebetulan waktu itu saya mendengar pembicaraan Bapak pada saat menjaga toko, berkeinginan mendirikan pesantren. Makanya hati saya tergugah untuk membantu Papa mendirikan.
Tidak boleh menghakimi orang seenaknya.
Sekarang semua bubar.
Dia tanggung jawab saya.
Saya sudah terlalu banyak berbuat dosa sama Pak Kamal.
Kalau Allah mau mengampuni umatnya, kenapa manusia tidak?
Minta ampun kepada Allah.
Insya Allah Allah akan mengampuni.